Dongeng Bahasa Indonesia.
Wanita dan Sang Singa.
Suatu ketika, ada seorang pedagang yang memiliki tiga anak perempuan.
Dia sangat menyayangi mereka, terutama yang termuda, Amelia, karena dia adalah kesayangannya.
Suatu hari ketika dia pergi untuk perjalanan panjang untuk melakukan pekerjaannya.
Dia bertanya kepada putri-putrinya apa yang mereka inginkan.
Aku ingin satu set mutiara mengkilap yang indah.
Aku ingin satu set berlian yang berkilau.
Ayah sayang, aku ingin burung bulbul bernyanyi yang indah.
Baiklah anak-anakku, jika aku bisa mendapatkannya, maka kalian bisa memilikinya.
Dia mengucapkan selamat tinggal kepada putri putrinya lalu pergi.
Pedagang itu membeli mutiara untuk putri sulungnya dan berlian untuk putri keduanya.
Dia mencari burung bulbul bernyanyi di mana-mana.

Tapi semua sia-sia.
Ini membuatnya khawatir karena Amelia adalah favoritnya.
Dan dia tidak ingin membuatnya sedih.
Dia kemudian pergi ke hutan.
Dia terus dan terus berjalan sampai menemukan kastil megah dengan pohon tinggi yang ada di sampingnya.
Di atas pohon itu duduk burung bulbul yang cantik yang bernyanyi dengan merdu.
Oh, aku menemukanmu pada waktu yang tepat.
Naik ke pohon itu dan ambil burung bulbul untuk putriku.
Saat sang pelayan hendak mendekati pohon itu.
Seekor singa melompat keluar dari balik pohon dan meraung begitu keras hingga dedaunan di pohon itu bergetar.
Siapa yang berani mencuri burung bulbulku?
Aku akan memakanmu, pencuri.
Maafkan aku, singa yang perkasa.
Aku tidak tahu bahwa burung itu milikmu.
Tolong ampuni aku.
Aku akan membayar tebusan yang besar untuk kesalahanku.
Tidak ada yang bisa menyelamatkanmu.
Kecuali kau berjanji untuk memberikan hal pertama yang kau temui saat kau pulang ke rumah.
Jika kau setuju, aku akan mengampunimu dan memberikanmu burung itu juga.
Tapi bagaimana kalau itu Ameliaku?
Jangan khawatir, Tuan.
Tidak perlu putri kau menjadi orang yang pertama yang bertemu dengan kau.
Mungkin hanya kucing atau anjing.
Pedagang itu telah diyakinkan.
Dia mengambil burung bulbul dan berjanji kepada singa dan pergi untuk pulang.
Ketika pedagang sampai di rumah.
Putri bungsunya Amelia berlari ke arahnya dan memeluknya dengan erat.
Setelah melihat bahwa dia membawa burung bulbul.
Dia dipenuhi dengan perasaan sukacita.
Pedagang itu tidak bisa bersuka cita dan mulai menangis.
Itu sudah merugikanku.
Karena aku harus berjanji kepada Pangeran Singa.
Bahwa aku akan mengirimkan orang pertama yang aku temui.
Aku takut dia akan merobeknya.
Berkeping-keping dengan kekuatannya.
Pedagang itu menjelaskan semua yang terjadi.
Janji adalah janji dan itu harus dipenuhi.
Aku harus pergi ke Pangeran Singa.
Kumohon, dia akan membunuhmu.
Tidak ada yang bisa mengubah apa yang tertulis dalam takdirku.
Bukankah itu yang kau ajarkan kepada kami?
Pedagang itu terkejut.
Jangan khawatir, Ayah.
Hatiku mengatakan bahwa aku akan baik-baik saja. Dan.
Aku percaya kalau hatiku selalu benar.
Itu juga yang kau ajarkan pada kami.
Keesokan harinya, Amelia pergi ke hutan.
Sementara ayah dan saudara perempuannya menangis.
Ketika mereka melambaikan tangan.
Aku harap pangeran singa itu baik padanya.
Dan kita bisa melihat adikmu lagi.
Sang singa sebenarnya adalah pangeran yang tersihir.
Pada siang hari dia adalah singa yang perkasa.
Seperti halnya semua pengikutnya.
Tapi pada malam hari.
Mereka akan berubah kembali menjadi bentuk manusia.
Ketika Amelia sampai di hutan.
Dia diterima dengan baik.
Dan dibawa ke kastil dengan kereta emas dipimpin oleh singa.
Dia disambut oleh kebanggaan singa yang membawa banyak hadiah untuknya.
Selamat datang, Ratu Cantikku.
Aku melihat bahwa ayahmu telah menepati janjinya.
Dan aku senang kau yang pertama melihatnya karena.
Kau sangat cantik.
Aku merasa terhormat karena kau menjadi istriku.
Aku sangat tersanjung.
Tapi aku tidak berbagi kebahagiaan denganmu.
Aku takut karena kau adalah seekor singa.
Saat itu, sinar bulan bersinar melalui jendela.
Dan pangeran singa berubah secara ajaib.
Menjadi seorang pangeran tampan di depan Amelia.
Aku sebenarnya seorang pangeran.
Karena aku telah diberi sihir yang menjadikanku singa di siang hari.
Amelia tersenyum karena dia bahagia.
Dan jatuh cinta dengan pangeran singa.
Amelia setuju untuk menikahi pangeran.
Dan pernikahan itu diadakan sekaligus dengan kemegahan.
Mereka hidup bahagia bersama.
Seperti singa, tidur sepanjang hari dan begadang semalaman.
Suatu hari, pangeran singa mendatanginya dan berkata.
Ada festival di rumah ayahmu esok hari.
Untuk merayakan pernikahan kakak perempuanmu yang tertua.
Jika kau mau, si singa dapat mengawalmu.
Itu akan sangat indah.
Aku sangat ingin melihat ayahku.
Maka aku akan memanggil si singa segera.
Dan mereka akan membawamu ke sana dengan megah.
Tapi, pangeran, aku tidak akan pergi sendiri.
Kau akan ikut denganku.
Ratuku, itu terlalu berbahaya.
Karena jika seberkas cahaya kecil menyentuhku.
Aku akan berubah menjadi seekor merpati.
Dan harus terbang sekitar 7 tahun.
Aku akan memastikan untuk membuat kau tetap aman.
Dan melindungimu dari setiap sinar cahaya.
Dan dengan demikian, pangeran dan putri berangkat.
Untuk pergi ke pesta pernikahan.
Saudagar dan putri-putrinya senang melihat Amelia.
Dan senang mengetahui tentang Pangeran Singa.
Mereka menyambut pangeran singa dengan cinta.
Sang putri memiliki aula besar yang dibangun.
Dengan dinding yang begitu tebal.
Sehingga tidak ada sinar cahaya yang dapat menembusnya.
Di sinilah singa akan beristirahat ketika obor dan lilin dinyalakan.
Tetapi karena kayunya segar.
Ia terbelah dan menyebabkan retakan yang sangat kecil.
Sehingga ketika prosesi orang-orang dengan obor dan lampu.
Kembali dari pernikahan.
Seberkas cahaya kecil seukuran rambut.
Jatuh ke atas pangeran singa.
Dalam sedetik, pangeran singa berubah menjadi burung merpati.
Dia tidak melihat apa apa selain seekor merpati putih yang duduk di sana.
Selama 7 tahun ke depan.
Aku harus terbang dan pada setiap langkah ketujuh.
Aku akan menjatuhkan bulu putih.
Dan jika kau mengikutinya, kau dapat membebaskanku.
Putri Amelia mengikuti burung merpati putih ketika bulu putih jatuh.
Di setiap langkah ketujuh untuk menunjukkan jalannya.
Ketika 7 tahun hampir berlalu.
Amelia mengikuti jejak bulu putih sepanjang jalan tanpa beristirahat.
Oh, aku sangat senang bahwa 7 tahun ini hampir berakhir.
Kita akan segera terbebas dari masalah kita.
Tapi itu jauh sebelum Putri Amelia dan pangeran bebas.
Suatu hari, bulu-bulu putih berhenti jatuh.
Dan Amelia merasa sangat khawatir.
Seorang pria tidak bisa membantuku dengan ini.
Putri Amelia memanjat pohon.
Dan dia memanggil matahari.
Begitu cerahnya kau bersinar sepanjang hari.
Dari lembah ke puncak gunung.
Apakah kau tahu di mana aku bisa menemukan merpati putihku?
Tidak, anakku. Aku belum pernah melihat merpati putih.
Tetapi ambillah peti kecil ini.
Dan gunakan saat kau membutuhkannya.
Terima kasih banyak.
Putri Amelia terus mencari pangeran sampai malam tiba.
Ketika bulan bersinar, dia pergi ke bulan dan bertanya.
Oh, bulan yang indah.
Kau bersinar sepanjang malam.
Lebih dari ladang dan hutan.
Pernahkah kau melihat merpati putihku terbang?
Aku tidak melihatnya, tapi ini telur.
Gunakanlah saat kau membutuhkannya.
Putri Amelia berterima kasih pada bulan.
Dan terus mencari pangeran.
Saat angin malam bertiup, dia bertanya.
Kau meniup di antara semua pohon dan daun.
Apakah kau melihat seekor merpati putih terbang di sini?
Aku telah melihat merpati putih.
Dia terbang ke Laut Kaspia.
Dia telah kembali ke bentuknya sebagai singa.
Dan bertarung dengan naga perkasa.
Yang merupakan putri yang tersihir bernama Asteria.
Ini tongkat sihir.
Pergi ke Laut Kaspia dan arahkan ke arah naga.
Dan katakan abrakadabra.
Setelah itu, singa akan dapat mengalahkan naga.
Dan mereka berdua akan mendapatkan kembali bentuk manusia mereka.
Kau akan menemukan griffin bersayap yang megah.
Yang berdiam di dekat Laut Kaspia.
Naik ke punggungnya dengan pangeran tersayangmu.
Dan itu akan membawamu kembali melintasi laut.
Jatuhkan tongkat ajaib ketika kau berada di tengah laut.
Dan dari sana akan segera muncul pohon-pohon tinggi.
Yang akan menunjukkan Griffin arah untuk menyeberangi laut.
Amelia berterima kasih pada angin dan memulai perjalanannya.
Ketika dia mencapai Laut Kaspia.
Dia menemukan pangeran singa dan naga berkelahi.
Dia segera melepas tongkat sihirnya dan mengarahkannya ke arah naga.
Sihir dari tongkat menghantam naga dan naga itu jatuh ke tanah.
Pangeran Singa meletakkan cakarnya di kepala naga.
Dan segera kembali ke bentuk manusiawinya.
Naga juga kembali ke bentuk manusianya.
Dan berubah menjadi Putri Asteria.
Sama seperti mereka bebas.
Putri Asteria memandangi pangeran singa.
Dan dia merasa jatuh cinta.
Dia segera mengucapkan mantra padanya.
Mengambil pangeran di tangannya dan secara ajaib menghilang.
Putri Amelia menangisi pangeran kesayangannya.
Tapi saat itu angin sepoi-sepoi bertiup, memberinya keberanian.
Aku akan pergi ke mana pun angin bertiup.
Dan aku akan pergi selama matahari terbenam dan terbit di cakrawala.
Aku akan mencari jauh dan luas.
Sampai aku menemukan pangeranku.
Dia melompat ke punggung Griffin.
Dan mengikuti arah angin.
Dia terus dan terus sampai dia menemukan sebuah kastil.
Di mana angin berhenti bertiup.
Amelia mengerti bahwa di sinilah pangeran berada.
Dia berterima kasih pada Griffin.
Dan kemudian memasuki kastil.
Ketika dia berbicara kepada orang-orang kerajaan.
Mereka bercerita tentang festival besar yang diadakan.
Untuk merayakan pernikahan pangeran dan putri Asteria.
Ya Tuhan, bantu aku.
Tepat pada saat itu, Amelia membuka peti yang diberikan oleh matahari.
Dan keluarlah sebuah gaun yang indah.
Secerah matahari itu sendiri.
Dia juga membuka telur yang diberikan oleh bulan.
Dan telur itu berubah menjadi ayam emas.
Dia memasuki kastil mengenakan gaun itu.
Dan membawa ayam emas.
Semua orang memandangnya dengan takjub.
Termasuk calon mempelai wanita.
Putri Asteria sangat kagum dengan pakaian Amelia.
Dan ayam emas itu.
Sehingga dia segera menghampirinya.
Gaunmu ini sangat luar biasa.
Aku ingin membelinya darimu bersama dengan ayam itu juga.
Kau mungkin memilikinya.
Tapi sebagai balasannya.
Kau harus membiarkan aku berbicara.
Dengan mempelai pria di kamarnya malam ini.
Putri Asteria ragu-ragu.
Tetapi dia sangat menginginkan gaun dan ayam itu.
Sehingga dia akhirnya setuju.
Malamnya, dia memerintahkan bendaharawan.
Untuk memberi sang pangeran singa sebuah kiriman tidur.
Pangeran yang berada di dekatnya.
Mendengar beberapa gumaman.
Dan kemudian bertanya pada pelayan tentang apa itu.
Bendaharawan itu mengakui kepada pangeran.
Bahwa ia diperintahkan untuk menyelipkan kantung tidur dalam minumannya.
Ketika seorang gadis miskin harus berada di kamar bersamanya malam itu.
Tuangkan minuman dan simpan di tempat tidur.
Malam itu ketika bulan bersinar terang.
Putri Amelia dibawa ke kamar untuk berbicara dengan pangeran.
Sang pangeran singa sementara itu berpura-pura tertidur.
Selama 7 tahun terakhir.
Aku telah mengikutimu ketika kau terbang di seluruh dunia.
Aku bertanya pada matahari dan bulan.
Dan empat angin untuk mencarimu.
Aku membantumu untuk mengalahkan naga.
Apakah kau melupakanku sekarang?
dia segera mengenali suara itu
Dia segera mengenali suara istrinya yang tersayang.
Untuk pertama kalinya.
Aku benar-benar bebas.
Karena semuanya seperti mimpi.
Putri Asteria telah memantraiku.
Meninggalkanku untuk melupakanmu, cintaku.
Tapi cintamu telah memberkatiku dan menghancurkan mantra itu.
Aku telah pergi ke ujung bumi untuk menemukanmu.
Betapa senangnya aku akhirnya bisa mendapatkanmu kembali.
Mari kita bergegas dan keluar dari tempat ini.
Sebelum Putri Asteria menemukan kita.
Pangeran dan putri diam diam menyelinap keluar dari kastil.
Karena mereka takut Putri Asteria akan menangkap mereka.
Mereka menaiki griffin.
Yang membawa mereka melintasi Laut Kaspia.
Dan membawa mereka kembali ke kastil mereka di hutan.
Ketika mereka sampai di rumah.
Semua singa beralih ke bentuk manusia mereka.
Dan bersuka cita.
Sang pangeran singa tidak bisa cukup berterima kasih kepada Putri Amelia.
Dan sangat mencintainya.
Karena tekad dan kehendaknya lah.
Yang akhirnya mengembalikan kebahagiaan.
Ke dalam hidup mereka.